Ini tasnya Eros.
Neng, Aa pamit dulu ya.
Pak, Bu, Assalamualaikum.
Tuh, cantik aja anak bapak.
Anak bapak mah ganteng.
Playboy cap kerupuk alat.
Yang kalau pacaran.
Nggak pernah jajan.
Ya itu hebatnya Kemet.
Tidak perlu duit.
Buat dapetin cewek.
Oh maaf, saya tidak menyindir kamu.
Itu namanya teh kamu emang nyindir saya.
Kamu begitu. Kamu berani sama saya?
Kamu jangan macem-macem sama saya.
Oh, berani saya.
Punten, Pak.
Neng, aduh, maaf Aa telat. Soalnya tadi ban mobil Aa kempes, jadi harus ganti dulu.
Tidak apa-apa, A.
Sini Aa bawain.
Gak usah.
Cibarengkok teh udah kelihatan, A.
Nanti kalau orang lihat gimana?
Masa calon istrinya Aa Ajat Sudrajat?
Pulangnya jalan kaki.
Aa juga gak mau.
Eros digodain orang.
Kok mundur, A?
jka ihm pindah
Neng, kok nggak jawab?
Eros teh masih kepikiran teman-teman di Bandung.
Oh, kangen sama mereka ya?
Kalau gitu mah sama sama Aa.
Aa juga kangen sama Neng.
Kita tunggu dulu si Eros.
Lu pikir si bos Ajat ke sono mau ngapain?
Pasti jemput Eros lah.
Makanya kita tunggu Eros di sini.
Buktinya kita nunggu dari tadi di sini.
Apa si Eros sudah lewat tadi?
Sebelum kita ketemu sama si Ajat.
Justru kita susul dia sebelum dia sampai ke rumahnya.
Kalau jalan teh jangan tengah-tengah.
Saya tidak mau berantem, Met.
Saya cinta damai.
Siapa yang ledek?
Wah, macem-macem berani.
Kalau Aa berantem, Eros turun.
Eh, jangan turun, Neng.
Naik lagi.
Ogut maafin.
Itu dia, Cup.
Beda banget ya sekarang.
Makanya mau dilamar Bos Ajat.
Kum, Cing, Kang Dadang.
Turun, turun, turun, turun, turun, turun.
Baris, baris, baris, baris.
Jangan naik naik ke mobil.
Biarin atuh, A.
Namanya juga anak-anak.
Kan baru Aa cuci.
Anak kita bakal dilamar.
Alhamdulillah ya, Pak.
Mudah-mudahan teh cepet dilamar.
Mak, itu Eros.
Baru aja diomongin.
Iya, Pak, dijemput aja.
Pak, ini tasnya Eros.
Pamit dulu ya.
Kamu makin cantik.
Cantik aja anak bapak.
Anak bapak mah ganteng.
Wanita yang pernah kamu dengar.
Bilang kalau dia ingin maju.
Tapi tidak ingin bergantung sama orang lain.
Mana gue tahu sih, Mit.
Gak pernah punya cewek.
Ya saya tahu.
Semua orang juga tahu.
Kita harus bergaul sama orang yang pikirannya maju.
Kalau kita menikah sama orang yang pikirannya maju.
Kita pasti akan jauh lebih berkembang.
Si Eros gak mau deh nikah sama lu.
Dia nggak mau mundur.
Biar kayak mobil.
Mobilnya aja bagus ya.
Eh, nanti kalau saya udah besar.
Saya mau beli mobil.
Kalau berhayal mah.
Betul tuh, Dang.
Kamu teh kalau pengen menghayal.
Jangan tanggung-tanggung.
Eh, si Dadang mah.
Baru berhayal aja udah pelit.